Peristiwa yang terjadi adalah peristiwa penembakan terhadap Saudara J.
Yang menyebabkan saudara J meninggal dunia.
Yang dilakukan oleh saudara RE atas perintah saudara FS.
Keterangan Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Selasa lalu atau tepat 31 hari.
Setelah kematian Brigadir Yosua Huta Barat sedikit banyak.
Membuat kasus ini menjadi lebih terang benderang.
Meski juga sekaligus meruntuhkan narasi dan juga skenario.
Yang sejak awal dibangun kepolisian soal adanya baku tembak.
Antara Brigadir Yosua dengan Barada Richard Eliezer.
Saya Mahardika akan terlebih dahulu mengajak Anda.
Untuk melihat lagi kepingan puzzle cerita sebelum dan sesudah peristiwa penembakan.
Yang bisa kita cermati.
CNN Indonesia mendapatkan rekaman kamera CCTV perjalanan rombongan Putri Candrawathi.
Dan para ajudan dari Magelang hingga Jakarta pada 8 Juli 2000.
Rombongan menggunakan tiga mobil terdiri dari satu mobil patwal,
Satu MPV hitam dan satu SUV hitam.
Pada pukul 14.03 waktu Indonesia Barat.
Terlihat Brigadir Yosua memakai kaos putih.
Saat rombongan berhenti di
Tol Cipali arah Jakarta.
Rekaman CCTV membuktikan.
Brigadir Yosua dalam kondisi sehat.
Setidaknya hingga tiba di rumah pribadi keluarga Ferdy Sambo.
Di Jalan Saguling Duren 3, Jakarta Selatan.
Pada pukul 15.
Di rumah ini terekam pula aktivitas sejumlah ajudan lain.
Termasuk Barada Eliezer yang mengenakan kaos berkerah biru.
Sementara Putri Chandrawati memakai sweater hijau.
Dan celana hitam.
dan celana hitam
Visual ini mematahkan dugaan sebelumnya.
Bahwa Brigadir Yosua dianiaya hingga tewas.
Dalam perjalanan dari Magelang.
Pada pukul 15.
Para ajudan memasukkan koper serta pakaian ke dalam rumah.
Selanjutnya Putri Candrawati dan para ajudan.
Secara bergantian melakukan tes PCR.
Rekaman CCTV menunjukkan pukul 17.
Saat Putri Sambo keluar menuju mobil.
Ia dan sejumlah ajudan.
Termasuk Brigadir Yosua dan Barada Eliezer.
Menuju rumah dinas di Komplek Polri Duren 3.
Yang jaraknya sekitar 2 km.
5 menit kemudian.
Terekam Irjen Ferdy Sambo keluar dari rumah pribadi.
Rekaman CCTV menunjukkan mobil Irjen Sambo.
Yang dikawal motor patwal.
Tampak melewati Jalan Duren 3 Barat.
Ke arah rumah dinas.
Yang kemudian diketahui menjadi tempat kejadian.
Perkara pembunuhan Brigadir Yosua.
Kembali ke rekaman CCTV.
pada pukul tujuh belas dua puluh tiga
Putri Candrawathi terlihat mengenakan pakaian berbeda.
Rumah pribadi Jalan Saguling 3.
Diduga penembakan Brigadir Yosua.
Sebagaimana keterangan terbaru kepolisian.
Terjadi antara pukul 17.06 sampai 17.23 sore.
Sayangnya kamera CCTV dari dalam rumah dinas yang seharusnya menjadi bukti kuat.
Tidak didapatkan oleh pihak kepolisian.
Dengan alibi kamera CCTV sudah rusak sejak 2 minggu.
Sebelum adanya kejadian penembakan.
Selain itu, ada pula upaya dari sejumlah oknum anggota kepolisian.
Yang berupaya untuk menghilangkan barang bukti.
Di antaranya dengan mengambil dekoder CCTV.
Yang ada di pos satpam yang letaknya 20 meter.
Dari depan rumah dinas Irjen Pol Verdi Sambo.
Lantas, apa peran dari masing-masing tersangka sejauh ini?
Yang sudah berjumlah 4 orang.
Yaitu Barada Richard Eliezer, Brigadir Ricky,
Kuat dan juga ex Kepala Divisi Propam Polri.
Bharada RE telah melakukan penembakan terhadap korban.
Tersangka RR turut membantu dan menyaksikan penembakan korban.
KM turut membantu dan menyaksikan penembakan terhadap korban.
Irjen Pol FS menyuruh melakukan dan menskenario peristiwa.
Seolah-olah terjadi peristiwa tembak-menembak di rumah dinas.
Irjen Pol Ferdy Sambo di Komplek Polri Duren 3.
berdasarkan peristiwa tersebut
berdasarkan peristiwa tersebut
berdasarkan hasil pemeriksaan keempat tersangka
Berdasarkan hasil pemeriksaan keempat tersangka.
Menurut perannya masing-masing.
Penyidik menerapkan pasal 345.
Subsidiar pasal 334.
Junto pasal 55 56 KUHP.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Penjara seumur hidup.
Atau penjara selama-lamanya 20 tahun.
Kasus dugaan pembunuhan berencana ini.
Tak hanya menjerat keempat tersangka.
tapi juga menyebabkan penyidikan
yang terlalu berat
Imbas dari adanya dugaan penghilangan barang bukti.
Merekayasa dan menghalangi proses penyidikan.
Sebanyak 31 anggota Polri diperiksa oleh
Inspektorat khusus terkait pelanggaran etik.
Dan potensi pidana.
Polisi di antaranya ditahan setidaknya.
Selama 30 hari di Makobrimob Kelapa II Depok.
Untuk pemeriksaan dan pengawasan khusus.
Setelah pengungkapan nama-nama tersangka baru, publik tentu bertanya.
Apa sebenarnya motif dari dugaan pembunuhan berencana?
Terhadap Brigadir Yosua Huta Barat.
Apakah benar seperti yang diduga?
Oleh Menko Polhukam Mahfud MD.
Bahwa motifnya terkait dengan hal yang sangat sensitif.
Dan mungkin hanya boleh didengar oleh orang dewasa.
Menarik untuk ditunggu perkembangannya.